Mau cek ke kamar dulu.
Tadi waktu papa jemput kamu sama mama.
Sienna nggak ada di kamar kamu.
Iya, nggak ada. Nggak ada.
Kamu sendiri kan?
Tapi terakhir aku.
Aku ngeliat dia di kamar.
Lagi minum minuman keras, Ma. Terus.
Habis itu aku nggak tahu ke mana.
Buat mama dan papa.
Kita semua juga.
Ada kebakaran, Tante.
Aduh, kebakaran di mana, Ki?
Di gudang, tapi tante nggak usah panik.
Maksudnya kebakarannya di rumah ini?
Nah, itu masalahnya.
Untungnya gudangnya enggak di sini, Tan.
Jadi tante jangan.
Cuma Om Surya sekarang minta kita semuanya buat kumpul di ruang tengah, Tan.
Aduh, ya udah yuk yuk. Iya.
Miss Kiki, tante kenapa?
Mbak Bella, ini katanya ada kebakaran.
Loh, Mbak Bella nggak tahu emangnya?
Di gudang, Mbak.
Cuma di luar, bukan di villa ini.
Terus Om Surya nyuruh kita semuanya untuk sekarang kumpul di ruang tengah.
Ya udah, yuk, yuk.
Saya benar-benar bingung, Din.
Saya nggak mau ninggalin kamu di sini sendiri.
Saya mau nungguin kamu di sini.
Saya mau ada di sisi kamu, Din.
Tapi kenapa kamu malah gak mau ditungguin ya?
Kamu lebih milih saya kembali ke villa.
Untuk ngurus anak anak dan keluarga.
Saya tahu hati kamu baik sekali.

Hati kamu tulus, bahkan dalam keadaan sakit pun.
Kamu masih mengkhawatirkan orang lain dan mengutamakan orang lain daripada diri kamu sendiri.
Ya Allah, saya minta tolong kepadamu ya Allah.
Saat ini saya sama sekali tidak bisa menjaga istri saya.
Saya mohon, tolong jaga dia ya Allah.
Saya titip dia kepadamu ya Allah.
Dan semoga Engkau berikan kesembuhan buat istri saya ya Allah.
Karena Engkaulah sebaik-baiknya penyembuh.
Jangan bangun, Song.
Bantu isi air lagi.
Kok bisa kebakaran sih?
Saya juga nggak tahu, Pak. Ren.
Kamu masih di sini?
Nanti kita bahas.
Yang penting kita fokus padamin dulu apinya.
Pak, Damkar sedang menuju ke sini, Pak.
Ini nggak ada orang dalam kan?
Saya kira nggak ada, Pak.
Dan dari tadi saya nggak dengar ada teriakan dari dalam, Pak.
Terus penjaga.
Gudang juga bilang kalau gudang ini udah lama kosong.
Dan gak ada orang yang masuk ke dalam.
Tapi saya dua kali masuk ke sini, Ren, tadi.
Yang terakhir saya ngambil tanda campingnya Rena.
Udah, yang penting sekarang.
Bagaimana kita coba padamin apinya ini sebelum pemadam datang?
Bantu, Pak.
Elsa, ayo, ayo, ayo, ayo keluar.
Apa sih lagi istirahat?
Elsa, ini ada kebakaran.
Ayo kita harus keluar sekarang, kebakaran.
Pak, untuk semua orang di villa.
Apa perlu kita ungsikan ke tempat yang lebih aman, Pak?
Saya rasa nggak perlu, Ren.
Jarak gudang sama villa utama kan agak jauh.

kok gitu ki
Askara rungsing kayak gini mungkin nyetrum sama Mbak Andin kali ya, Bu.
Enggak mau tidur.
Ini.
Tuh kakak-kakaknya udah bobo nih.
Iya, tuh kakak udah bobo.
Ki, kalau emang masih mau jalan-jalan.
Jangan sampai keluar ya.
Bu, ini Kiki bawa keluar bentar ya.
Sambil ditimang-timang gitu ya, Om.
Dibawa aja kita gak apa-apa. Ayo.
Jauh-jauh ya, Ki.
Jangan jauh-jauh biar kita bisa pantau.
Sayang, ayo. Ayo, ayo. Susu ya. Ayo, ayo.
Semoga kita diberi keselamatan ya, Bu.
Amin. Amin. Amin. Mbak.
Tante takut sama Randy ini gimana ya?
tante takut sama randy ini gimana ya
Tante tenang aja, insya Allah Adi baik-baik aja kok, Tante ya.
Semua kita di sini bakal baik-baik aja kok, Tante.

Ya, percaya saja, Randy pasti akan baik-baik saja. Mas Riza. Ya, terima kasih, Bu. Sama-sama. Uh,

terima kasih bu
Lihat kebakarannya.
Pak Surya, Pak Surya, Pak Surya, please.
Pak Surya tetap berada sama kami di sini.
Karena kami juga membutuhkan Pak Surya.
Kebetulan di sini semuanya perempuan.
Dan kami butuh sosok laki-laki untuk.
At least menjaga kami di sini.
Sudah ada Randy sama Pak Riza.
Jadi mungkin lebih baik Pak Surya di sini.
Iya, Pak, udahlah. Papa di sini aja.
Pikiran juga sama Randy dan Riza.
Pemadam kebakarannya juga kan lagi menuju ke sini.
Nanti kalau papa ke sana.
Kena asap jantungnya sesek malah. Iya.
Ya Pak, terima kasih.
Kamu kenapa nyari siapa?
Damkarnya sudah datang.
Udah ada pemadam.
Aku mau cek ke kamar dulu.
Sienna nggak ada di kamar kamu.
Ada tadi. Kamu sendiri kan?
Tapi terakhir aku.
Aku ngeliat dia di kamar.
Lagi minum minuman keras, Ma.
terus abis itu aku gak tau kemana lagi

karena ada anak anak
Di sini aja dilarang ngerokok.
Karena ada anak anak.
Segala.

Gimana sih buat temen kayak gitu?
Elsa nggak di kantor, nggak di luar kantor.
Selalu aja bikin masalah.
Sekarang dia buat temennya yang suka.
Ah.
Ya Allah, Mbak Elsa.
Kalau temannya saja seperti itu.
Apa mungkin dia juga sama?
Ngeri sekali sih.
Semoga aja calon menantu saya.
Nanti.
Adalah wanita yang baik-baik.
Dan gak suka bikin ulah yang aneh-aneh.
Kalau kamu tahu Sienna.
Punya kebiasaan seperti itu.
Kenapa kamu ajak?
Ya Pak, aku juga nggak tahu, Pak.
Tiba-tiba dia minum aja, aku ngikutin dia.
Ke kamar tau minum.
Ya, kamu cegah dong.
Udah aku cegah.
Cuman dia ngeyel, aku harus gimana dong kalau dia ngeyel?
Kamu bikin mama sama papa malu loh di sini.
Kok aku sih yang disalahin, orang yang minum dia.
Kok bukan aku?
Kamu sama temen kamu tuh ada aja ya.
Selalu bikin ulah.
Semua orang sekarang pusing karena tingkah laku teman kamu itu.